Vial vaksin meningitis akhirnya tiba di kantor kesehatan pelabuhan KKP kelas 1 Surabaya Sabtu lalu.
Tak menunggu waktu lama, proses vaksinasi langsung dilakukan pada hari Minggu.
Animo masyarakat cukup tinggi menerima vaksin meningitis ini mengingat beberapa waktu lalu vaksin ini langka di Jawa Timur.
Dalam satu hari untuk wilayah KKP kelas 1 Surabaya bisa melayani penyuntikan vaksin meningitis sebanyak 100 hingga 300 orang.
Untuk mengejar target antrean jemaah umroh yang akan berangkat, pihak KKP Kelas 1 Surabaya memprioritaskan jemaah yang waktu keberangkatannya sudah dekat, yaitu periode November dan Desember.
Jadi sejak datang hari Sabtu kemarin, hari Minggu telah kami buka di kantor KKP.
Hari Senin kemarin secara online sudah kita buka di 4 Wilker dan 1 penyangga di Probolinggo untuk Jawa Timur.
Itu sudah menggunakan online.
Dan di situ persyaratannya tentunya kita buatkan untuk 2 minggu ke depan yang akan berangkat kita lakukan prioritas.
Sufyan Arif, Ketua Asosiasi Muslim Penyelenggara Haji dan Umroh Republik Indonesia Daerah Jawa Timur, bersyukur karena vaksin meningitis yang sempat langka di Jatim kini telah tersedia.
Menurutnya pemerintah harus konsisten dalam memenuhi kebutuhan vaksin di Jawa Timur, apalagi animo masyarakat Jatim untuk ibadah ke Tanah Suci begitu tinggi.
Dikhawatirkan jika vaksin langka lagi, maka banyak pihak yang akan dirugikan. Yang info yang dari anggota kami untuk di Jawa Timur, total yang masuk dan menjadi daftar tunggu sampai dengan bulan Desember nanti, itu sudah hampir 180.000 jamaah. Jadi ini yang harus diantisipasi. Mudah-mudahan stok yang
Datang ke Indonesia dari info yang kita terima kan kurang lebih sekitar 250.000 vaksin.
Dan itu kalau separuhnya aja masuk ke Jawa Timur itu juga masih kekurangan.
Mudah-mudahan pemerintah bisa segera mengantisipasi dalam hal ini kebutuhan vaksin meningitis ini.
Untuk memenuhi kebutuhan vaksin meningitis di Jawa Timur, KKP kelas 1 Surabaya telah mengajukan 60.000 dosis vaksin meningitis ke
Kementerian Kesehatan. Vaksin ini nantinya akan datang secara bertahap. Ghea Klarissa, Agaripa, Surabaya.
Terima kasih Anda masih bersama kami.
Pandemi belum berakhir, namun aktivitas beranjak normal, termasuk perayaan hari besar keagamaan yang sudah dibolehkan.
Hari Raya Idul Adha akan jatuh pekan depan.
Pemerintah meminta masing-masing gugus tugas daerah menentukan sendiri pelaksanaan Idul Adha.
Mulai dari aturan sholat idnya, boleh atau tidaknya, sampai juga pelaksanaan kurbannya.
Tapi sebelum kami informasikan soal itu, kita lihat dulu perkembangan kasus positif COVID-19 di Indonesia.
Dan kali ini kita akan membahas tentang aman berkurban.
Itu ada kambingnya, ada sapinya.
Oke, kita lihat yang pertama, bagaimana penambahan kasus COVID-19 di Indonesia.
Penambahan kasus sebanyak 1.693 hari ini tadi disampaikan oleh juru bicara percepatan penanganan COVID-19 Ahmad Yurianto.
Yang tertinggi di DKI Jakarta, DKI ada 30.
Kemudian yang kedua ada di Jawa Tengah ternyata, Jawa Tengah 300.
Itu penambahan kasus positif.
Kemudian kita lihat sekarang yang sembuh ya.
Kita lihat yang sembuh dulu.
Yang sembuh tertinggi, yang sembuh ini ada di Jawa Timur.
yang sembuh penambahannya tinggi satu lima ratus tujuh puluh enam
Yang tertinggi ada di Jatim.